Di akhir pekan saat semuanya istirahat, tangan Watia masih tidak bisa diam.
Gerakan tangan ibu pemilik warung sate yang melegenda ini terlihat sat set sat set mengiris daging kambing untuk disate.
Jangan heran kalau warung sate kambing ini selalu sibuk.
Warung yang sudah berdiri sejak 1990 ini menyajikan sate yang tebalnya seperti sendal jepit, namun empuk dan lumer saat dikunyah.
Rahasia sajian sate ini dari perpaduan antara racikan bumbu dan kematangan daging yang pas.
Para pelanggan pun mengaku cita rasa sate kambing jumbo ini tetap terjaga selama puluhan tahun.
Kalau sate 1 meter itu soalnya tusukannya kan besar, panjang gitu.
Itu kurang lebih ya 30 meter, 30 sentinan. Gitu kan.
Sate yang besar yang berbeda dari tempat yang lainnya kan.
Ternyata rasanya juga enak gitu ya.
Di warung ini tak hanya menyediakan sate kambing, tapi juga gulai.
Harga sate jumbo per porsi sebesar Rp50.000 dan Rp40.000 untuk per porsi gulai.
Pedas dan berkuah.
Inilah cita rasa kuliner rica-rica entok yang dijajakan di kedai Suka-Suka Jalan Raya Kedung Reja, Cilacap.
Namun, di balik bumbu kuahnya yang pedas, ada sensasi rasa manis serta gurih yang bisa menambah selera.
Selain memiliki potongan daging entok yang besar, teksturnya juga empuk hingga ke tulangnya.
Rica-rica entok ini dimasak di atas tungku selama 1,5 jam.
Daging enteknya pun tidak bau apek.
Yang buat nggak bikin bau itu banyakin serai sama lengkuas, juga sama jahe.
Seperti dagingnya empuk, tidak bau apek, gurih, dan pedas. Cocok di lidah lah.
Penasaran? Anda hanya perlu merogoh kocek sebesar Rp15.000 untuk bisa menikmati satu porsi rica-rica entok suka-suka plus satu piring nasi, lalapan, serta sayur.